Kampung Bojong Asih, Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung.
Hingga Selasa pagi masih terendam banjir dengan ketinggian 50 cm.
Selain merendam ratusan permukiman warga,
Banjir juga mengganggu aktivitas mengajar siswa sekolah dasar.
Banjir setinggi 50 cm ini diakibatkan luapan air Sungai Citarum.
Warga yang ingin beraktivitas keluar perkampungan.
Terpaksa harus menembus genangan banjir dengan cara berjalan kaki.
Banjir di kawasan ini sudah terjadi sejak hari Minggu lalu.
Menyusul hujan deras yang mengguyur kawasan hulu Sungai Citarum dan Kota Bandung.
Selain mengganggu aktivitas warga,
Bangunan Sekolah Dasar 01 dan 02 Dayeuhkolot di Kampung Bojong Asih.
Juga tidak bisa digunakan karena masih terendam banjir.
Kegiatan belajar mengajar dialihkan sementara ke kantor desa setempat.
Dari 200 siswa yang terdaftar,
Hanya ada 160 siswa yang hadir untuk mengikuti kegiatan belajar di kantor desa.
Kegiatan belajar mengajar di kantor desa ini sudah berlangsung dari Senin kemarin.
Yang SD satunya di desa, di ruangan aula.
Yang SD 2-nya di Madrasah Al-Hidayah.
Itu kenapa dialihkan ke sana?
Karena banjirnya besar, masuk ke kelas.
Hanya satu yang tidak ini yang sudah di atas.
Udah berapa hari mungkin kayak gini?
Udah 3 hari.
3 hari dari hari Minggu.
Hari Senin kemarin besar, sekarang masih.
Kalau belajar di numpang di lain mungkin udah berapa hari ini?
Dari hari Senin.
Oh, dari 2 hari ya.
Ya, 2 hari.